Apa bukan Uya?
Perasaan tadi ada orang lewat situ.
Saya mau kamu cari tahu soal Jessica.
Apa maksud dan tujuannya?
Bekerja di perusahaan suami saya.
Baik, Bu. Tapi Dennis bilang.
Penyelidikan tentang Jessica nggak membuahkan hasil.
Apa-apa. Dan gak ada yang mencurigakan soal Jessica. Masa sih Dennis bohong?
Ma, bangun, Ma. Aku takut, Ma.
Ma, ada petir. Kenapa sayang?
Bu, ya bentar, bentar, bentar. Iya, ya sayang.

Udah gak gelap lagi, udah gak takut lagi kan? Kok takut gelap, Ma? Iya.
Di sini sini sayang. Sayang, sayang, ya Allah. Bukannya.
Aku jadi dejavu ya? Ada apa ini? Siapa? Hah? Ngapain kalian? Enggak, ngapain? Ngapain? Lepasin! Lepasin anak saya! Enggak. Hei. Kita jagain.
Mas, kamu gak kenapa-napa kan, Mas?
Ya Allah, lindungi kami ya Allah.
Lindungi keluarga dari hal yang buruk ya Allah.
Jaga kami semua.
Takut, Ma. Iya sayang.
Ya sayang.
Kamu harus tenang, Din.
Kamu gak boleh kelihatan takut di depan Rena.
Takut.
Iya.
Ih, terakhir mati lampu kan waktu itu Pak Bos ketusuk.
Aduh, gue jadi takut. Aduh, perut gue mules lagi.
Tapi kalau nggak dikeluarin, ntar malah makin kagak bisa tidur gua.
Ya, handphone gue mati lagi, tadi lupa dicas.
Gue cari lilin aja deh. Jadi gue.
Kalau Uya pasti nyautin gue.
Apa bukan Uya?
Perasaan tadi ada orang lewat situ.
Apa gue parno kali ya karena gelap?
Jadi gue sangka itu orang.
Kok mati lampu?
Perasaanku kok gak enak ya.
Ada apa ini?
Mana Al nggak ada di rumah lagi.
Lindungi keluarga kami ya Allah.
tidak ada kena apa apa
kalau kamu bilang
kalau kamu sayang
Perasaan tadi ada orang lewat situ.
Apa gue parno kali ya karena gelap?
Jadi gue sangka itu orang.
Toilet dulu ah.
Apa itu barusan?
Ini kenapa kamar jadi gelap banget kayak gini sih?